Siapa yang rindu berlibur menggunakan pesawat?
Karena saat terjadi pandemi seperti sekarang, kita disarankan tidak berpergian.
Nah, bagi Anda yang rindu naik pesawat terbang, sebagai alternatif,
Bisa nih mengunjungi sebuah kafe di Bandung, Jawa Barat ini.
Persis di pinggir Bandara Husein Sastra Negara Bandung.
Pengunjung bisa melihat pesawat di landasan pacu.
Bukan hanya itu, pengunjung juga diberitahu jadwal penerbangan.
Sehingga tidak terlewat untuk melihat pesawat terbang.
Jangan khawatir, lokasinya aman karena sudah diberi pagar pembatas.
Dan tidak mengganggu area landasan.
Tidak aneh, banyak orang tua yang mengajak buah hatinya.
Melihat langsung transportasi favorit anak-anak ini.
Yang pertama sih tempatnya bagus sih.
Yang kedua kan ini anak-anak senang sekali, Mbak, lihat pesawat di sini.
Kita sambil santai juga ya, lihat pesawat.
Ini buat seneng, anak-anak senang lah main ke sini gitu.
Kebetulan dia tuh suka banget sama pesawat.
Di sini akan dia bisa melihat pesawat langsung.
Jadi kita ke sini aja.
Heboh banget, dia kan emang lagi seneng banget sama pesawat.
Jadi kayak yang jauh aja dia tunjuk-tunjuk pesawat-pesawat gitu.
Apalagi kan ini yang deket ya, kayak tadi loncat-loncat, lari-lari gitu.
Sambil melihat pesawat dari dekat,
Pengunjung juga bisa menyantap berbagai hidangan.
Seperti burger, kue tiaw, dan mie goreng.
Nah, bagi seorang pelancong yang sering menggunakan pesawat,
Mungkin pemandangan seperti ini biasa.
Tapi berbeda dengan orang yang jarang menggunakannya.
Ini menjadi suatu hal yang unik.
Nah, biasanya makan seperti ini pemandangannya alam atau perkotaan.
Tapi ini melihat pesawat terbang dengan

Di sini juga tersedia spot foto untuk bersuah foto.
Dan fasilitas berolahraga mulai dari arena basket hingga gym.
Jadi konsepnya ini sebenarnya karena kita masa pandemik ini.
Jadi kita pengen kasih suatu konsep yang open air.
Nah, dari open air ini kita paduin dengan view pesawat terbang dan sport.
Makanya di sini bisa dilihat ada lapangan basket, ada tempat nongkrong, ada gym.
Jadi di sini kita paduin olahraga dan tempat nongkrong dengan backgroundnya pesawat terbang.
Untuk memasuki kawasan ini, siapkan uang Rp10.000 pada hari biasa.
Dan Rp20.000 pada akhir pekan. Dian Permatasari, Bandung.